Dalam keterangannya pada CNN Indonesia Jumat lalu, Kepala Biro Hukum, Humas dan Kerjasama Badan
Kepegawaian Negara, Setia Pratama mengatakan, meningkatnya kinerja ASN saat diberlakukan
Kebijakan WFO dan WFH yang diterapkan pada masa pandemi membuat pemerintah mewacanakan.
Work from anywhere atau WFA. Satya menjelaskan ada beberapa pekerjaan yang didukung kemajuan.
Teknologi Informasi dan Komunikasi atau TIK memungkinkan ASN bekerja dari mana saja.
Adapun ASN bisa menggunakan aplikasi presensi, yaitu sistem absensi dan administrasi pegawai.
Yang dapat memantau kinerja dan lokasi ASN memanfaatkan GPS dan swafoto. Meski begitu,
Satya menggarisbawahi bahwa tidak semua ASN dapat melakukan WFA dan sangat tergantung pada
Sejumlah faktor. Dari instansi sendiri memang harus kan dulu nih.
ASN yang bisa WFA, yang tidak bisa. Nah, itu diatur, kemudian setelah itu dikaji lebih lanjut.
Bagaimana kayak tunjangan-tunjangannya, terus apakah infrastruktur TIK yang tersedia di lokasi.
Tersebut sudah mumpuni sehingga mereka bisa terus bekerja dan memastikan bahwa pelayanan.
Publik yang diberikan itu tidak apa namanya tidak terganggu gitu.
Namun wacana ini dikritisi sejumlah pengamat kebijakan publik seperti Agus Pambagio dari
PHNH atau Public Policy Interest Group yang diwawancarai via Zoom pada Selasa sore. Agus.
Mengatakan dengan infrastruktur saat ini, kebijakan WFA belum bisa diterapkan secara menyeluruh.
Adapun jika dipaksakan, hal ini berpotensi mengganggu pelayanan publik.
Orang kita aja kerja tatap muka malas, kalau bos nggak ada terus nggak kerja, gimana?
bosnya harus bertanggung jawab gimana caranya memang bosnya harus bertanggung jawab gimana caranya
Memonitor semua sistem itu. Mau nggak bosnya? Kalau nggak, siapa yang mengawasi? Lalu siapa yang mengukur?
Harus ada pengawasan kuat ini dan pelatihan dulu, makanya saya bilang jangan langsung. Kalau
Semua mau langsung ya selesai. Hal senada juga disampaikan pengamat kebijakan publik seperti
Trubus Rahadiansyah, dosen Universitas Trisakti Jakarta. Trubus yang diwawancarai melalui Zoom pada
Selasa siang menilai kebijakan work from anywhere belum tepat jika diimplementasikan sekarang.
Satu sisi, kebijakan ini dapat menghemat pengeluaran negara. Namun di sisi lain, etos kerja ASN saat ini.
Dinilai belum optimal. Negatifnya tentu karena anyway berarti orang bekerja di mana saja, sedangkan bekerja selama ini.
Ada bosnya saja, bekerjanya pada seenaknya saja, ya, malas-malasan, leha-leha, itu banyak ASN yang seperti itu.
Ini terutama terjadi di pusat maupun di daerah juga gitu.
Mereka datang ke kantor di hadapan laptop, di depan komputer, tapi cuma megang mouse doang.
Kebenaran cuman kebanyakan juga main game juga, kemudian juga nggak bekerja optimal. Ini.
Trubus menambahkan kebijakan WFA yang tidak diberlakukan secara merata.
Juga berpotensi melahirkan kecemburuan antara ASN yang bisa WFA dan yang tidak.
Selain itu, hukuman bagi ASN yang kedapatan menyalahgunakan kebijakan WFA juga perlu diperberat.
Guna menanggulangi potensi ASN keluar dari tupoksinya.
Arya Dita Utama, Indra Hadi, Jakarta.